Kok dokter belum ngasih tahu gimana kabar keadaannya Elsa ya?
Sabar ma, tenang ya.
Papa juga khawatir, tapi yakin.
Elsa pasti baik baik aja.
Keluarga Bu Elsa.
Keluarganya Elsa.
Ya masalah Nino masih dipikirin.
Udah sekarang istirahat lagi.
Jangan sering-sering pegang handphone karena radiasi.
Kita sama-sama usaha ya, Bu, Pak.
Tapi yang terpenting, program kehamilan ini keberhasilannya kita serahkan semuanya kepada Tuhan.
Jadi jangan lupa untuk selalu berdoa.
Untuk tahap awal, kita lakukan pemeriksaan kesuburan.
Untuk Dokter Michelle, kita lakukan pemeriksaan ginekologi dasar, tes darah serta HSG.
Saya nih sebagai suaminya juga perlu dites nggak ya?
Selama ini kan anggapan masyarakat pasangan yang tidak punya anak itu pasti istrinya tidak subur.
Padahal kan belum tentu.
Bisa jadi loh dari suaminya.
Tapi saya kan janji.
Masa Tina?
Untuk Pak Angga juga akan menjalani tes fisik.
Analisa semen, serta tes hormon.
Nanti saya beri pengantarnya ya, nanti bawa ke lab.
Makasih, Dok. Ya.
Ya sayang, makasih ya.
Kamu mau dengerin saran aku untuk ikut program kehamilan.
Ya, mudah-mudahan apa yang kita jalani sekarang itu sesuai dengan harapan.
Hasilnya bisa bagus, terus kita bisa cepet punya anak.
Oh iya, habis pemeriksaan lab kita jenguk Rena sama Andin ya.
Ya, 3 hari lalu itu Rena sempat keserempet motor.
Dan Andin juga tensinya lagi tinggi kata Al.
Makasih ya.
makasih kau hadir mamud

ya udah kalau begitu nanti aku akan
Pas kita periksa, kita jenguk.
Abis itu kabarin Andin deh.
Gemoy.
Gemoy, udah bangun belum?
Kayaknya nyenyak banget nih tidurnya.
Gemoy, Ncus masuk ya.
Kok nggak ada?
Apa jangan-jangan lagi pipis di toilet?
Gemoy.
Gemoy, gemoy udah bangun.
Ya.
Gak ada juga.
Oh, apa jangan-jangan udah samperin Bu Bos kali.

Gue cek dulu ah.
nah gue cek dulu ah
bisa aja deh
Cantik deh. Bisa aja deh.
Pak, hasil tesnya keluar besok ya.
Jam 10 pagi.
Oke, makasih ya, Sus ya.
Iya. Oh ya sayang, kita jadi.
Jadi dong, yuk.
Susah banget sih disuruh tidur kamu.
Al lagi di mana sekarang?
Tadi istri gue bilang kalau Andin tensinya tinggi.
Rena juga sempat keserempet motor.
Ini kita mau jenguk.
Lagi dirawat di rumah sakit.
Cuman untuk Rena alhamdulillah juga udah sembuh kok.
Ya alhamdulillah, gue senang denger kalau Rena udah sembuh. Lu di
lu di rumah sakit mana
di rumah sakit sejahterang
Di rumah sakit Sejahtera enggak?
Andin sekitar semingguan lah di sini kata dokter.
Oh ya udah, pas banget ini gue lagi di rumah sakit Sejahtera sama istri gue.
Di ruangan berapa?
Yaudah kalau gitu ini gue sama istri gue ke sana ya.
Angga mau ke sini sama Michi.
Oh ya sayang, mereka di VVIP.
Tapi kita beli makanan dulu buat Andin ya.
Perhatian banget sih.
Ya kan gak enak gak bawain makanan gimana sih?
Iya, Ibu dokter siap.
Semoga gak kena macet deh.
Datang juga Laura.
Iya, untung jalanan nggak macet.
Oh ya, Rick, kenalin. Ini mahasiswa gue yang golongan darahnya O.
Thank you ya udah mau.
Bantu donor darah.
Ya, sama-sama, Pak.
Emangnya Elsa kenapa sih?
Sampai butuh ditransfusi darah.
Pas di lapas Elsa jatuh.
Dan banyak darah yang keluar, jadi dia butuh donor darah.
Kasian banget Elsa.
Sekarang lo masuk ajak mahasiswa lo ya.
Di dalam udah ada Om Surya sama Tante Sarah.
Ayo kita masuk.
Dia gak suka gue di sini.
Ya iyalah, mana ada sih laki yang seneng lihat rivalnya deket sama bininya.
Yaudah ya, Sen. Ayo. Ya.
Terima kasih ya, Rafael.
Kemarin-kemarin bantuin Andin, sekarang Elsa.
Terima kasihnya ke mahasiswa saya aja, Om.
Dia yang bersedia donor darah, namanya Sandy.
Sama-sama, Om, Tante.
Sandy, kalau gitu kamu langsung masuk ke dalam aja.
Nanti bilang sama susternya kalau kamu mau donor darah untuk pasien bernama Elsa.
Baik, Tante, kalau gitu saya permisi dulu. Ya.
Kabar saya baik.
Nah, Ibu, ini tehnya Ibu.
Terima kasih, Ki.
Is beautiful. Nanti kita makan bareng-bareng.
Eh, gimana? Rena udah bangun?
Udah, suruh ajak ke sini kita makan ini kuenya bareng-bareng.
Iya, Mbak Mir tuh lihat deh, brownies ireng namanya tadi.
Nah, itu Bu, justru saya ke sini mau nanya sama Ibu.
Rena kagak kemari gitu, Bu?
Di kamarnya kagak ada.
Rena gak ada di kamar. Gak ada, dia gak ada ke sini.
Iya, dari tadi aku sama ibu doang, Mbak.
Di sini berduaan, Rena nggak ada.
Aduh, udah bu bos.
Gini, gini, gini. Kamu cari di halaman belakang ya. Kamu juga bantu cari ya.
Gua ke halaman belakang, lu depan.
Ih, Mbak Mirna.
Lu kan bisa ke sini, gimana sih?
Gemoy, jangan ngumpet dong. Jawab Encus ini.
Apa jangan-jangan di kandangnya Snowy ya?
Im, bagaimana kondisi lu? Udah sehat?
Ya udah ya, masa sakit gua unlimited. Buset.
udah kayak internet tuh
Ngeliat Rena nggak? Soalnya kata Mbak Mirna, Rena nggak ada di dalam kamarnya.
Waduh, Mbak, nggak lihat tuh saya.
Dari tadi saya sama Uya di sini nggak ada Nonrena kok, bener.
Hah? Beneran serius?
Aduh, di mana dong ini Rena, putri ceritanya Miss Kiki?
Pak Putra tadi.
Ngeliat Rena nggak jalan-jalan di mana gitu di dalam sini atau di halaman belakang?
Soalnya kata Mbak Mirna Rena nggak ada di kamarnya.
saya dari tadi gak liat nonton rena kak
Gak ada yang ngeliat. Yaudah deh, Kiki lanjutin nyari Rena dulu di dalam ya.
Nanti kalau lihat kasih tahu ya.
Reina, di mana nak?
Aduh, aduh, selalu ada aja masalah di rumah ini ya.
Kayaknya harus punya stok gandum banyak nih, biar kita nggak kagetan nih.
Mas, aku kayak mau nelfon Mirna deh.
Rena pasti udah bangun.
Beda nih.
Kok gak diangkat sih?
Lagi nemenin Rena mandi mungkin.
Lagi nemenin Rena mandi mungkin.
Eh, ini aku bawa bakery buat kamu. Semoga kamu suka ya.
Ya ampun, gak usah repot-repot.
Terima kasih banyak.
Gak ngerepotin sama sekali kok.
Iya, tensi aku masih tinggi, jadi aku harus bed rest.
Harus dikontrol terus ya tensinya.
Karena preeklamsia itu nggak boleh dianggap sepele loh.
Terus dikontrol sama suster.
Eh, Rena mana? Nggak di sini?
Rena di rumah. Tadi sempat ke sini, cuman Andina pusing, saya suruh bawa pulang.
Ya makanya nih sekarang aku mau nelfon Rena, mau ngajak dia untuk nginep di sini bareng sama aku.
Kangen banget soalnya.
Ya, bagus Nin kalau gitu.
Karena berpelukan sama seorang anak itu terapi yang bisa menenangkan buat seorang ibu.
Ya kalau bisa kamu sekalian meditasi juga ya.
Dengerin musik-musik yang relax supaya kamu tuh bisa lebih relax dan tenang.
Belum pernah dicoba sih. Nanti malam coba deh.
Udah aku telepon mama dulu sebentar ya.
Sini sini duduk.
Gak diangkat sama mama ya?
Lagi masak mungkin atau lagi mandi juga mama.
Udah, nanti saya aja yang telepon ya.
Bos, nggak ada, Bu. Saya udah cari, Bu.
Ke halaman belakang juga nggak ada.
Ke tempatnya Merpati nggak ada.
Ke tempat Snowy juga gak ada.
Aduh, Rena ke mana, Ibu?
Aduh.
Masa nggak ada sih itu Kiki.
Bu, tadi Kiki udah ke depan.
Terus katanya Uya, Pak Boim, Pak Putra juga nggak ada.
Aduh, ke mana ya?
Aduh ya Rena ya.
Tapi Uya agak kurang yakin nih, Bu nih.
Tapi kayaknya tadi waktu pas mobil Rija keluar.
Uya kayak melihat sesuatu yang bergerak di bangku tengah mobil Ibu Rosa.
Gerak-gerak maksudnya apa?
Terus barusan Uya denger katanya Nonrena nggak ada di mana-mana.
Kan Uya jadi kepikiran, Bu.
Jangan-jangan yang bergerak di bangku tengah tadi itu Non Rena.
Tapi ngapain Rena masuk ke dalam mobil?
Emang Pak Riza mau ke mana, Bu?
Saya suruh anterin ke rumah sakit buat Andin sama Al.
Ya ampun Rena, bisa jadi kayak begitu, Bu.
Bisa jadi.
Rena tuh diem diem masuk ke dalam mobil.
Terus karena tahu Pak Rija mau ke rumah sakit.
Jadi dia.
ngingkut ke dalam mobil itu bu
Udah. Handphone saya mana? Handphone, handphone.
Saya telepon Riza.
Di kamar ibu kan tadi ibu gak bawa HP.
Yaudah, saya telepon Riza dulu ya.
Genit amat pakai nyentil nyentil.
Kalau tadi lo lihat ada Rena di dalam mobil.
Sebelum Pak Rija keluar, kenapa lo kagak stopin?
Lu cek di situ di dalamnya.
Apa dan gua kagak yakin kalau itu dia.
Yakin gak yakin, tapi kan lu tadi juga kan kepikiran.
Lo langsung cek itu mobil, lo stopin tuh Pak Riza.
Jangan sampai dia jalan. Ini malah lu biarin.
Udah tau kita lagi pada keributan, lagi pada kepusingan nyariin Rena.
Dari tadi berantem mulu, heran.
Tuh, betul kata yang Kiki.
Ngomel sih diborong udah kayak tengkulak.
Ini tuh kita harusnya tenang, relax semuanya.
Soalnya kan kita udah tahu nih.
Reina kan di dalam mobilnya Pak Riza tuh sama Pak Riza, di mobilnya Ibu.
Berarti kan kita tahu kalau Rena itu nggak bakal kenapa-kenapa.
Bakal selamat, ada Pak Riza yang ngelindungin.
Ya mudah-mudahan.
Udah, jangan berantem lagi dong.
Balik mulu lo ke gerbang.
Ah, ini di handphone saya lagi di charge.
Kenapa ya Andin miss call ya?
Ada titipan kue dari Bu Rosa buat Pak Al dan Bu.
Kamu sendirian aja, Riza?
Aku pikir sama Reina.
Isi parfum sebentar.
Kamu di mana sekarang?
Saya udah di rumah sakit.
Saya sudah kasih kuenya ke Bu Andin. Gini, gini.
Apa Rena ada sama kamu?
Aduh, kamu denger baik-baik ya.
Tadi katanya Uya, dia seperti melihat Rena ada di belakang bangku mobil.
Aduh, saya sampai deg-degan sekali.
Coba kamu cek sekarang ya.
Kamu cek sekarang apakah Rena ada di mobil, oke?
Tapi kamu tolong jangan bilang sama Andin ya.
Cepetan, segera, segera.
Bu Rosa minta saya untuk segera pulang.
Saya permisi dulu.
Mama yang telepon Riza barusan.
Mesin AC juga mati.
Kalau benar Rena ada di mobil, jangan sampai Rena kehabisan nafas.
Nino kok gelisah ya dari tadi?
Apa dia sangat mengkhawatirkan Elsa?
Opanya Elsa golongan darahnya apa?
Tapi golongan darah saya A.
Nino kepikiran soal golongan darah Ricky yang sama dengan Keisha.
Semoga enggak deh.
Semoga ini cuma perasaan aku aja.
Alhamdulillah. Mas Sandy, terima kasih ya.
Pak.
Sekali lagi banyak terima kasih.
Ya. Makasih.
operasi insan kekuasaan
Makasih ya, Sa.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Bukannya aku di sini nggak mau nemenin Elsa.
Saat ini kan aku numpang di rumah Tante Rosa.
Aku gak enak kalau pulangnya terlalu malam.
Dan ini udah jamnya.
Aku minum obat antidepresan aku.
Aku tadi nggak bawa obat aku untuk malam.
Karena aku gak nyangka sampai jam segini.
Maaf, aku boleh izin pulang duluan?
Tante yang harusnya minta maaf.
Kamu jadi keikut tante sampai malam kayak gini.
Biar tante anterin kamu pulang aja ya.
Aku bisa pulang sendiri.
Di sini aja ya jagain Elsa ya.
Biar saya aja yang nganter Jessy.
Gak usah, Rafa, aku gak mau ngerepotin.
Aku bisa pulang sendiri kok. Terima kasih.
Biar kamu aman sampai rumah.
Bener kamu bisa nganterin Jessy?
Bener aku gak ngerepotin?
Semoga Elsa cepat sembuh ya, Pak.
Saya pamit antar Jessy dulu ya.
Sekali lagi, Rafael, terima kasih ya.
Jessy, makasih ya.
Sama sama Tante.
Kita doain terbaik untuk Elsa ya.
Semoga cepat sembuh.
Rumah kamu di mana ya?
Saat ini aku lagi numpang di rumahnya Al dan Mbak Andin.
Kamu tahu kan di mana rumah mereka?
Saya antar kamu ke sana dengan selamat ya.
Tadi mahasiswa udah pulang.
Udah pamit sama gue.
Sandy udah diambil darahnya.
Lo masih di sini?
Gue antar Jessy pulang dulu ya.
Ya, aku masih di sini.
Gak enak sama Om Surya sama Tante Sarah.
aduh ya allah
Ya Allah.
Rena, kamu di mana?
Ah, ini dia Riza.
Rena nggak ada, Bu, dalam mobil.
Padahal tadi saya udah kunci mobil ini.
Cek bagasi juga.
Tapi kamu cek aja bagasi ya.
Nggak ada, Bu.
Rena nggak dalam bagasi.
Aduh, Rena, kamu di mana sih?
Untuk memastikan apakah Reina.
Bener-bener masuk ke dalam mobil yang tadi kamu.
Itu apa bawa.
Saya lihat muka kamu cemas tadi. Kenapa?
Maaf, Pak, sebelumnya.
Tadi Bu Rosa minta saya untuk.
Makanya saya langsung keluar.
Jadi begini, Pak.
Tadi Bu Rosa bilang Reina nggak ada di rumah.
Dan Uya bilang sepertinya.
Uya melihat Reina di bangku belakang.
Nggak ada.
Terus udah dicek ada nggak?
Saya udah cek semua tapi nggak ada.
Kenapa tadi Mas Al tiba-tiba keluar ya?
Perasaan aku jadi gak enak.
Gak tahu ya.
Tapi perasaan aku gak enak aja.
Aku.
Coba telepon Mirna dulu sebentar.
Ya Allah, gemoy.
Gemoy di mana sih?
Ncus takut.
Gemoy kenapa-napa.
Dicari di seluruh rumah juga kagak ada lagi.
Ke mana itu bocah?
Pecah.
Aduh.
Tadi udah miss call, sekarang nelfon lagi.
Ya Allah, gimana nih ya?
Kalau gue angkat.
Udah.
Gak usah diangkat aja deh ah.
Duh, Mirna kok gak angkat teleponnya sih?
Susah banget sih dihubungin dari.
Gak diangkat angkat loh sama Mirna loh.
din ya ampun
Muka kamu tegang banget. Ini udah kamu relax aja ya.
Istirahat ya.
Iya, tapi aku khawatir, aku nelfon Mirna itu.
Aku tuh pengen nanya soal Reina.
Ya mungkin Mirna sibuk.
Dia kan lagi jagain Rena.
Pasti dia gak pegang handphone dong.
Masa dia nggak lihat dari tadi? Aku udah nelfon dari tadi soalnya.
jangan loper thinking itu udah istirahat aja

Lo harus tenang sekarang.
Yang dibilang sama Michi itu benar. Jangan overthinking.
Lihat kondisi lo sekarang.
Kesehatan lu juga penting.
Lagian kalau ada apa-apa juga.
Nggak mungkin tinggal diam kok.
Percaya sama Al.
Pelan-pelan. Ya, biar lebih tenang lagi.
Ini bener Rena masuk ke mobil.
Dia masuk diem diem lagi.
Tapi kenapa nggak ada di mobil?
Tadi udah dicek sama Riza, kenapa nggak ada di mobil dia ya?
Aduh, kamu ke mana sih, Rena?
Ya, Al. Ma.
Rena ke mana sih?
Riza udah cerita semuanya.
Katanya mama minta tolong Riza untuk cari Rena di mobil.

Bener Rena masuk mobil, Ma?
Ya Al, Mama udah cek CCTV.
Dan benar, Rena masuk diem diem ke mobil.

Masalahnya ini.
Aku sama Riza barusan juga udah cari di mobil, nggak ada.
Ya, terus gimana? Rena.
Di mana Al? Ini di CCTV jelas dia masuk ke dalam mobil.
Kamu sebelum ke rumah sakit ada mampir ke mana nggak?
Saya sempat.

Terus ke minimarket untuk beli kopi.
Riza barusan bilang katanya sebelum mampir ke rumah sakit.
Dia sempat isi bensin sama ke minimarket, ma.
Apa jangan-jangan Rena turun di situ ya?
Ya Allah, Ren.
Rena.
Udah, mama tenang aja.
Ini Rena biar aku sama Riza yang cari ya.
Ya, please. Ya Al.
Please find her, temukan Rena.

Kok dokter belum ngasih tahu gimana kabar keadaannya Elsa ya?

gak kabar malah tenang ya
Ya.
Papa juga khawatir, tapi yakin.
Elsa pasti baik baik aja.
Keluarga Bu Elsa? Iya.
Anak saya baik baik aja kan?
Alhamdulillah, Ibu Elsa sudah sadar.
Boleh kami masuk ketemu Elsa?
Elsa?
Jadi begini, Pak.
Walaupun Ibu Elsa sudah sadar.
Transfusi darahnya masih berlanjut.
Kalau mau jenguk, boleh.
Tapi satu-satu ya.
Bu Elsanya masih pusing?
Boleh, Papa masuk duluan.
Ya.
aku tinggal sebentar ya
Nino.
Aduh.
Papa kok ada di sini sih, Pak?
papa bukannya ketemu ama sakit
Mama sakit. Ya.
Tadi papa sakit tapi udah enakan kok.
Papa jadi cemas banget loh.
Dengan berita kamu.
Jatuh dari panggung begitu?
jatuh dari panggung begitu
Ya, tadi aku tuh.
Mohon.
Nolongin ibu gubernur.
ibu jurang yang lakukan saya
yang menanggung lepasan
aku cuma berusaha jadi
aku cuma berusaha jadi
aku cuma berusaha jadi
Itu enggak.
Aku cuma berusaha jadi.
Orang baik aja, Pak.
Tapi ternyata ya.
Jadinya kayak gini.
Aku malah celaka.
Aku sakit kayak gini sampai kapan ya, Pak?
Takut deh kalau ASI aku nggak keluar.

Nah.
Papa tuh bangga.
Dengan apa yang kamu buat.
Beneran.
Papa bangga.
Tapi kamu jangan lupa.
Tuhan.
Orang baik pun.
orang baik pun
Pasti ada ujiannya.
pasti ada masalah
Masih ada masalah.
Orang yang baik itu ujiannya lebih berat.
tapi jangan kawal
Tapi jangan khawatir.
tapi jangan kawal
tapi jangan kawal